Kata bu guru, nggak boleh minum sambil berdiri. Bahaya, nanti bisa keselak.
Kata bu guru, nggak boleh minum buru-buru, nanti keselak.

Ah, jangan-jangan, Jak, gara-gara kue dari mertua kamu, Jak.
Si Pur sakit perut juga nggak?
Kalau iya, berarti bener. Gara-gara kue dari mertua kamu, Jak.
Kenapa, Jak? Melintir.
Udah nyampe, Pak.
Pak, ongkosnya, Pak.
Lu bikin jatuh gua mau coba.
Apa lu? Sakit perut.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Untung aja Bang Ojak.
Untung aja Mas Pur.
Kasian.
Ya, Mai, Pali.
Namanya juga sakit be, musibah.
Iya sih, tapi gue sedih aja ngeliatnya.
Orang udah setua dia, kagak ada bininya. Sekarang malah sakit.
Kan masih ada anaknya, Be.
Iya ya, Mai. Gimana caranya hidup sehat?
Ya sepaham ini be ya, hidup sehat itu makan sayuran.
Tidur yang cukup.
hidup yang cukup
Sama olahraga dah.
Asal jangan main catur.
Ya, Mai, umur segini mah ada aja sakitnya.
Babe suka makan sayuran kagak?
Suka, Mai. Gua makan gado-gado tiap hari.
Cukup, gua mah jarang begadang. Ya, palingan juga bangun malam mau tahajud.
Mungkin Babe jarang olahraga kali.
Eh, gua malah.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol satu, gula merahnya banyak, esnya sedikit.
Mau makan, Bang?
Sakit perut kenapa?
Boleh minum buru-buru.
Sur, bikinin gua gado-gado.
Sur, kata emak, makan sayuran itu sehat.
Udah cepetan begini. Iya, Be.
Nih pakaian ini, Bang.
Mau dibikinin teh anget nggak?
Udah nggak usah, tangan Mama kotor.
Mama bikinin buat siapa?
Nih, bawain ke dalam.
Perasaan Kong sering banget makan gado-gado.
Iya, katanya disuruh emak, suruh makan sayur. Oya.
Bang, tehnya udah jadi nih.
Abang belum kelar.
Oh, ribut-ribut apaan sih?
Kedengeran sampai luar tahu.
Bang Ojak, Mak, sakit perut.
Gak tahu, Mak. Kayaknya salah makan.
Makanya kalau makan tuh di rumah, jangan jajan mulu.
Kuenya udah jadi.
Kok pipinya merah-merah gitu?
Sok tau lu anak kecil.
Orang abang belum makan apa-apaan dari pagi.
Cuman makan dadar gulung doang dari emak.
Ada di meja.
Mak, dadar gulung yang sisa kemarin mak kasih ke Bang Ojak.
Itu kan udah basi, Mak.
Kan tadi pagi emak tanya sama lo, masih enak kagak?
Kata lu masih enak.